Dua orang pejalan kaki tersengat listrik pada Jumat malam di Jalan Perancis, Kosambi Timur, Kabupaten Tangerang, Banten.
Satu orang tewas di lokasi kejadian, sedangkan satu korban lain dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapat pertolongan medis.
Kejadian nahas itu bermula saat wilayah tersebut sedang diguyur hujan deras.
Kedua korban yang sedang berjalan kaki tidak menyadari adanya kabel listrik yang menjuntai ke genangan air lantaran kondisi lokasi yang minim penerangan jalan.
Korban pertama satu, terus dapat beberapa menit kemudian ada lagi yang setrum gitu. Jadi korban ada dua.
Kondisi waktu saat ini belum meninggal, cuman pas sampai di yang satu rumah sakit udah meninggal gitu.
Anggota Polsek Teluk Naga Polres Metro.
Tangerang Kota yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP untuk kepentingan penyelidikan.
Adapun kabel listrik tersebut dipotong. Kasus ini sudah ditangani petugas PLN yang datang ke lokasi.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.